Anda kembali di CNN Indonesia Today, Bandara Juanda Surabaya dibuka untuk penerbangan internasional.
Penerbangan internasional di Bandara Juanda akan difokuskan untuk menerima kedatangan pekerja migran Indonesia.
Kebijakan ini merupakan upaya pemerintah mengantisipasi peruntukan pelaku perjalanan internasional melalui Bandara Soekarno-Hatta.
Kedatangan penerbangan internasional di Bandara Juanda Surabaya akan dilayani di Terminal 2.
Area penerbangan dan penumpang internasional terpisah dari penumpang domestik.
Pengelola Bandara Juanda mengaku sudah siap dengan berbagai prosedur dan protokol kesehatan ketat. Bandara Juanda sejauh ini secara kesiapan kita sudah 100% siap ya. Baik semua infrastruktur, personelnya, dan kelengkapannya semua siap. Dan kita hanya menunggu perintah terakhir untuk kita buka tanggal berapa.